Kita beralih ke Inggris, 5 masjid di kota Birmingham, Inggris menjadi sasaran orang tidak bertanggung jawab pada Kamis dini hari.
Kelima masjid itu dirusak menggunakan palu.
Polisi pertama kali mendapat laporan pada pukul 2.32 pada Kamis dini hari.
Di mana seorang pria memecahkan kaca jendela masjid di Birchfield Road di Perry Barr dengan menggunakan palu.
Sekitar 45 menit kemudian, polisi kembali mendapat laporan serangan serupa di Erdington.
Peristiwa serupa juga terjadi di Aston, tempat lain di Perry Barr dan Albert Road.
Dalam video yang beredar di media sosial terlihat kondisi kaca Masjid Jami, Masjid Hoshia yang berada di Erdington pecah.
Polisi West Midlands menyebut belum mengetahui motif serangan.
Unit anti teror sedang menyelidiki insiden itu.
Pasca kejadian, kepolisian bekerja sama dengan pihak masjid akan melakukan pengamanan saat sholat Jumat berlangsung.